Memulai debut dalam peragaan busana di Paris Fashion Week 2012 silam.
Estetika siluet struktural khas Hari Halim memikat perhatian selebritas dunia.
Nama pesohor dunia daftar A seperti Lady Gaga, Cardi B, Dua Lipa, dan Miley Cyrus pernah mengenakan rancangannya.
Mayoritas koleksinya terdiri atas setelan jas, jaket, kot panjang berciri aksen frill atau jumbai.
Dilengkapi sepatu boot setinggi 8 inci, baik yang dikenakan model pria maupun wanita.
Koleksi punk culture miliknya menghadirkan tampilan lintas busana yang unisex.
Dalam dunia fashion, istilah ini dikenal dengan gender fluidity atau biner. Di luar mungkin kita punya kayak sering sosok yang mengangkatin kayak Harry Styles gitu-gitu ya dengan outfit yang mungkin binary seperti itu. Indonesia penerimaannya seperti apa so far? So far ya pasti heboh ya.
Making noises about it, the netizen. Tapi ya, that is fun part. Ya, itu bagian dari fashion. Fashion kan mesti fun. Fashion is for a free expression. So. Kerap mendapat kritikan lantaran mendobrak batasan gender, namun tak sedikit pula yang mengapresiasinya.
Kalau aku sih malah bagus yang lihatnya ya, makin ke sini kayak makin banyak orang juga yang open minded dan kayak terbuka sama.
Fashion is not gender, kayak fashion tuh nggak ada gendernya, jadi orang bisa pakai apa aja senyamannya mereka.
Pengamat fashion Hairiah Sari mengatakan tren busana biner perlahan mulai diminati.
Nah, kalau saya melihat beberapa desainer di sini, beberapa brand juga sudah mulai bikin pakaiannya tuh yang memang buat unisex.
Desainnya itu, cuttingannya itu memang bisa buat cewek dan cowok dan di tengah-tengah.
Hari Halim mengaku benturan itu menjadi tantangan dalam menghasilkan karya yang tak umum.
Menjadi stereotype akan apa yang disukai banyak orang.
Roni Satria, Septiani Pradana, Jakarta.